Keputusan Menteri Perdagangan membatalkan Permendag nomor 47 tahun 2017.
Sebelum berdampak terhadap kapasitas produksi beras di wilayah Pantura Cirebon Indramayu.
Keputusan itu dianggap terlambat lantaran petani dan pemilik pabrik penggilingan beras.
Sudah mengalami kerugian cukup tinggi.
Kesulitan mendapatkan gabah kering dari petani menyebabkan sejumlah pabrik terancam gulung tikar.
Dari sekitar 700 pabrik penggilingan padi yang ada di wilayah Pantura Cirebon, Indramayu,
Mayoritas tutup atau menurunkan kapasitas produksi sejak sebulan terakhir.
Sebagian lagi bahkan gulung tikar akibat tidak dapat bersaing.
Lantaran harga jual dari petani anjlok di bawah Rp8.000 per kilogram.
Pemilik pabrik pun harus bersaing harga dengan bandar-bandar besar untuk mendapatkan gabah.
Dari 300 pabrik penggilingan padi di Kabupaten Cirebon saja,
Hanya sebagian kecil yang memiliki stok gabah untuk penggilingan selama 3 atau 4 hari ke depan.
Seperti yang dialami penggilingan padi di daerah Kartasura,
Stok gabah yang akan digiling hanya tersisa beberapa ton saja.
Padahal karung-karung berisi gabah basah biasanya penuh menumpuk di dalam gudang hingga ke halaman pabrik.
Banyak yang tutup karena kan di kalkulasinya kan nggak ketemu, Pak. Nggak ketemu. Jadi merasa kerugian. Nah, misalnya kan ada kadang-kadang, misalnya kadang-kadang ada barang ya baru digiling kan gitu. Rugi atau gimana, Pak? Nah ya rugi kadang-kadang itu. Iya, kan mintanya kan mahal, padinya orang taninya, ya digilingnya kan nggak sesuai dengan hasil penghasilan.
Ya tetap aja rugi.
Para pemilik pabrik penggilingan berharap pemerintah tidak hanya membatalkan keputusan Menteri Perdagangan.
Soal harga eceran tertinggi penjualan beras saja.
Kebijakan lainnya yang menguntungkan petani seperti harga bibit.
Pengadaan pupuk dan perbaikan sistem irigasi juga harus diperhatikan.
Karena pemilik pabrik beras sangat bertumpu pada hasil tanam petani padi.
Herudin Imawan, Cirebon.